Kenapa Pasu Benggala ini tidak bisa menunjukkan di mana keberadaan Nyi Runta?
Dasar tidak berguna. Menunjukkan keberadaan.
Yang aku butuhkan itu bukan makanan, Bahula.
Tapi kamu sudah berhari-hari tidak makan, Arimbi.
Wajahmu sangat pucat.
Aku tidak mau kamu sakit.
Bahula, kalau kamu benar-benar peduli kepadaku,
Aku mohon, Bahula, aku mohon tolong lepaskan aku.
Anakku pasti kebingungan mencari aku ke mana-mana.
Jadi tolong lepaskan aku.
Kamu sudah punya anak, Arimbi?
Siapa bopo dari anak itu?
Tolong jawab pertanyaanku, Arimbi.
Apa Badrika ayah dari anak itu?
Siapa pun bopo dari anakku itu bukan urusanmu, Bahula.
Sekarang aku mohon cepat lepaskan aku.
Tidak bisa, Arimbi.
Jangan membuat aku marah.
Atau aku akan menghabisimu.
Meskipun kamu membunuh aku.
Aku tidak bisa membuka ikatan itu.
Karena Sekar Ayulah yang bisa membuka ikatan itu.
Jadi, kamu jangan berteriak-teriak, Arimbi.
Apa benar kera kecil itu adalah anak Arimbi dan Kakang Badrika?
Tidak, tidak mungkin.
Tapi kamu satu-satunya yang menghalangi hubunganku dengan Kakang Badrika.
Akhirnya Sekar Ayu, akhirnya.
Kamu sadar juga ya, bahwa Badrika itu tidak pernah mencintai kamu.
Hanya ada aku di dalam hatinya Badrika.
Kakang Badrika hanya mencintai aku seorang.
Terus saja bermimpi, Sekar Ayu.
Karena sampai kapan pun, kamu tidak bisa memisahkan aku dari Badrika.
Ada sesuatu di antara kami yang akan menyatukan kami selamanya.
Sesuatu? Apa maksudnya?
Kenapa aku harus bilang padamu?
Heh, Arimbi, aku tahu.
Kau hanya ingin memanas-manasi.
Jangan kau sakiti Arimbi.
Aku baru ingat dengan perkataan Arimbi waktu itu.
Kalau aku tidak akan pernah mungkin bisa memisahkan mereka.
Karena ada sesuatu di antara mereka yang bisa menyatukan mereka untuk selamanya.
Kera kecil itu adalah anak Arimbi dan Kakang Badrika.
Aku
Wah.
Ikannya cantik sekali.
Ya Allah ya Rabbi, jika memang hamba tidak ditakdirkan untuk berjodoh dengan Farida,
Tolong lapangkanlah hati hamba ya Allah, untuk menerima semua ini dengan ikhlas.
Begitu banyak laki-laki di bumi.
Ini.
Kenapa harus Mardian yang menjadi jodohnya Farida?
Bara, kamu kenapa toh? Masih mikirin Farida?
Oh ya Bara, besok kan hari pernikahannya Farida sama Mardian.
Kamu inget toh?
Kita harus tahan Nazir.
Aku ingin membongkar tabir kejahatan manusia harimau itu.
Matek Aji Kaca Benggala.
Trep sirep dedemit parewanganku.
Kenapa Sumenggala ini tidak bisa menunjukkan di mana keberadaan Nyi Runtah?
Dasar tidak berguna.
Menunjukkan keberadaan Nyi Runta saja kamu tidak bisa.
Kalau Nyi Runta tidak segera aku binasakan.
Maka dia bisa kembali lagi dan berbuat
Aku harus segera menemukan dan membinasakan perempuan buta itu.
Keluar.

Tunjukkan padaku di mana keberadaan majikan kalian, Nyi Runtah.
Kami tidak tahu.
Tunjukkan padaku, di mana dia?
Sungguh Lampir, kami tidak tahu ke mana dia.
Kalian semua ingin cari perkara denganku.
Kalian masih mau bermain-main denganku?
Kalian sungguh tidak berguna.